Dengan menaiki beca, pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur.
Edy Rahmayadi dan Musa Rajekshah mendaftarkan diri ke KPUD Sumatera Utara.
Pasangan yang diusung oleh Partai Gerindra, PKS, PAN, Golkar, Nasional Demokrat, dan juga Hanura ini.
Menjadi salah satu yang diunggulkan dalam kontestasi Pilkada Sumatera Utara.
Bertempat di posko pemenangan Jalan Arifai, Kota Medan, Edi berpesan.
Pada seluruh simpatisan yang turut mengantarkannya ke KPUD untuk tertib.
Pasangan Edi dan Musa mendaftar ke KPUD Sumatera Utara didampingi oleh para ketua DPD partai pendukung.
Salah satunya adalah Gubernur Sumatera Utara, Tengku Eri Nuradi.
Yang merupakan Ketua DPW Partai Nasional Demokrat.
Didukung oleh 6 partai, salah satunya Hanura yang disebut baru bergabung pagi ini.
Ia yakin dapat memenangkan Pilkada Sumatera Utara.
Administrasi sebagai kelengkapan yang harus.
Kita bawa ke KPU dan pagi ini baru lengkap dengan kehadiran merapatnya partai baru.
Partai yang baru bersama-sama kami, yaitu Hanura.
Dengan.
dan menjaga kepadanya
Banyak ya Pak, 6 partai gitu. Bagaimana apakah menaikkan kepercayaan diri bahwa
Amin. Kita selalu percaya diri karena ini adalah kepercayaan Sumatera Utara.